Jadi ya udah asik lah, udah santai dia tuh.
Kadang-kadang dia mainin juga peran-perannya dia yang emang kuncian gitu. Dia.
Dia ngerti lah cara main, cara ngomong, cara kapan berhenti ngomong, cara masuknya kapan gitu.
Dia udah ngerti gitu.
Jadi ya untuk umuran dia, terus ngeblend sama orang-orang yang hitungannya udah lebih dulu nge-hosting.
Dia bisa masuk secara smooth gitu.
Nggak yang matah-matahin, nggak yang bikin suasana jadi gimana-gimana.
Tapi ngeblend gitu, jadi sama-sama ngebangun acara.

Kayak aku kalau di luar panggung kan sering banget tuh aku manggil kayak.
Guru-guru gitu, Kang Denny, Arafi, Bu Ayu.
Padahal mah itu adalah panggilan aku juga di off cam, di belakang kamera.
Aku juga akhirnya keterusan untuk manggil itu.
Karena menurut aku mereka layak aku juluki seperti itu.
Mereka adalah apa ya?
Ilmunya bisa aku serap karena mereka juga memberi.
Baik banget mereka.
Oh iya, dia pengen banget gitu kan.
Pokoknya dia pengen banget, banyak yang dia pengenin tuh.
Gitu, pengen ya pengen kayak AA pasti. Terus gitu.
Pengen punya single udah punya single.
Terus sekarang pengen belajar main drum.
Terus habis itu dia sekarang lagi belajar gitar.
banyak belajar itu anak anak
Bagus lah. Jadi anak muda harus selalu mau berubah gitu.
Kenapa sih Andres pengen menjadi seperti Raffi Ahmad?
A itu menurut aku dia tuh tahu dia harus berbuat apa.
Dia itu tahu harus bagaimana saat dihadapi oleh berbagai macam situasi.
Dia mampu melakukan apa pun yang disuruh sama tim kreatif atau apa pun itu.
Nah, di situ tuh aku salut.
Ini orang apa kelemahannya ya?
Semua bisa gitu.
Sampai bisnis pun sukses gitu.
Terus kenapa enggak untuk niru hal-hal positif dari orang ini gitu. Misal tujuan hidup lu apa sekarang? Lu pengen Kayak pengen beli rumah, pengen bahagiain orang tua, pengen punya tabungan. Rumah, pertama pengen beli rumah.
pengen punya rumah seribu meter gitu kan
Membuat lu lebih baik, nggak apa-apa buka. Siapa tahu itu jodoh lu. Pengen punya rumah 1000 meter gitu kan, kayak aku harus kayak Kang Denny.
Kang Denny kan rumahnya gede terus 1000 meter gitu kan.
Itu salah satu panutan dia juga gitu.
Terus banyak sih impian-impian dia yang lain.
Yang paling pertama sekarang yang paling atas itu rumah.
Rumah 1000 meter.
Terus sajiin satu keluarga.
Pengen buka usaha supaya penghasilannya nggak cuma dari syuting.

Terus juga.
Pengen banget punya mobil.
dan untuk sport yang dua pintu

Sama apa ya?
Mungkin nyelesain sekolah adik-adik kali ya, itu harus.